Secara filosofis, jamu berarti doa untuk kesehatan.
Sebab racikan rempahnya mengandung sejuta khasiat untuk memelihara kesehatan.
Sayangnya, minuman jamu cenderung kurang menarik bagi anak muda.
Namun, jamu kini telah banyak dimodifikasi.
Mulai dari kemasan dengan desain unik, berwarna, serta praktis untuk dibawa ke mana-mana.
Kemasannya pun juga bisa dilihat bahwa kita menggunakan warna-warna yang terang.
Kita ingin mengattract anak-anak muda untuk mencoba jamu.
Kita ingin mematahkan stigma bahwa jamu itu kuno.
Karena sebetulnya jamu itu adalah aset warisan budaya Indonesia.
Yang harus diteruskan oleh generasi sekarang ke generasi berikutnya.
Eksplorasi rasa dengan pencampuran berbagai bahan juga banyak dilakukan.
Hal ini untuk melengkapi pengetahuan dan kepercayaan anak muda.
Saya ini kan lagi corona nih, terus jahe merah tuh bagus banget.
Kalau saya dengar-dengar terus campur sereh, jadi tambah double combo gitu.
Kalau saya beli yang Coco Pandan Latte.
Jejamu ini packagingnya juga milenial, rasanya milenial, jamunya nggak kerasa pahit.
Cara mengonsumsi jamu kini juga kian beragam.
Mulai dari yang siap minum, diseduh, hingga diracik menjadi menu baru.
Seperti layaknya di kedai kopi.
Sekarang sajikan buat teman-teman yang sekarang memang pendekatannya itu ke teman-teman.
Milenial, adik-adik milenial ya.
Itu memang kita mengulik dari sisi experience atau pengalaman rasa gitu.
Inovasi ini terus dilakukan untuk mengembangkan menu minuman jamu.
Ada yang dicampur susu, kopi, dan bahkan diolah dengan sistem karbonasi.
Sehingga ada sensasi seperti meminum soda.
Tapi ada hal yang harus tetap Anda perhatikan dalam mengolah dan mengonsumsi jamu.
Selain itu, pastikan kualitas bahan, cara pengolahan dan pengemasan minuman jamu tetap higienis.
Jamu yang paling bagus itu adalah jamu yang sifatnya alami.
Jadi tanpa tambahan zat-zat lainnya.
Misalnya juga jangan ditambahkan zat pengawet dan jangan ditambahkan gula yang berlebihan.
Karena perlu diingat batasan gula itu hanya 4 sendok makan aja per hari kurang lebih.
Sebab tampilan jamu boleh berubah wajah.
Tetapi khasiat dan akar historisnya harus tetap dipertahankan.